Aku juga kurang yakin, Hendaru.
Tapi aku harus menjalankan tugas ini.
Lalu bagaimana aku menjalankan tugasku dari Prabu Akasa?
Aku harus mencari alasan.
Apa? Bicaralah yang jelas.
Kamu ingin mencoba kabur?
Ingat Jaka Tarub, kamu tidak akan pernah bisa pergi dari Selolumutan selama kamu memakai kalung itu.
Aku tidak akan kabur.
Justru aku ingin bertemu dengan ratu kalian, Ratu Peranga.
Ratu Brangga sedang tidak ada.
Lebih baik kamu kembali ke kamar.
Sebentar. Boleh aku bertemu dengan sahabatku?
Aku bosan. Tidak ada yang bisa aku lakukan di sini.
Boleh aku bertemu dengannya?
Ratu Brangga memang tidak melarangnya.
Kamu boleh menemui temanmu, tapi tidak terlalu lama.
Sekali lagi aku ingatkan padamu, Jaka Tarub.
Kamu tidak akan pernah bisa pergi dari Selolumutan.
Kalung itu pertanda kalau kamu sudah berjanji setia di sini.
Prajurit, kawal dia.
Baik. Tempat.
Kamu sekarang di sini. Kamu
Keluar kalau kamu sudah mengerjakan pekerjaan rumah.
Ingat, kamu jangan menangis.
Kamu ambil sisi baiknya saja.
Kamu jadi lebih sering belajar memahat lagi kan?
Tenang saja, Nawangsi.
Mas Aryo sering di gudang ini kok.
Karena gudang ini itu gudang yang tenang.
Dan tidak ada yang mengganggu.
Kamu pasti ingin keluar dari tempat sini kan?
Kalau Bopo mau pulang.
Pasti Biung sudah tidak berani marahi kamu lagi.
Aku sangat rindu dengan Bobo.
Sudah, tidak usah dipikirkan.
Jangan dibebani terus.
Ke mana pun angin berhembus.
Tidak terlalu penting buat kita.
Sekarang kita belajar memahat lagi.
Pahatan kamu masih jelek banget loh.
Akhirnya guru datang.
Untuk apa mereka ada di sini, Guru?
Aku datang ke sini.
Terima kasih, Guru.
Aku yakin kamu pasti bosan.
Bagaimana kalau kita berkeliling tempat ini?
Kamu tidak takut padaku?
Selama ada kalung ini.
Aku tidak akan pernah bisa keluar dari sini.
Kalau kamu berani mencoba untuk keluar,
Maka kalung itu akan menjeratmu hingga pingsan.
Untuk apa kalian selalu mengawasiku terus?
Aku sudah sumpah setia pada ratu kalian.
Dan ratu kalian.
Sangat percaya padaku.
Kenapa kalian tidak percaya padaku?
Kalian kan prajurit.
Aku adukan pada ratu kalian.
Jangan adukan kami.
Tapi Gusti Senopati Pudasari.
Jadi kalian percaya pada Senopati kalian?
Dibandingkan ratu kalian sendiri.
Aku akan bukakan.
Tapi tidak bisa lama.
Kalian tunggu di sini.
Jadi apa rencana guru?
Bagaimana kita keluar dari sini, Guru?
Itu urusan nanti.
Yang terpenting sekarang.
Aku harus menjalankan tugasku dulu.
Apakah guru yakin sekarang waktu yang tepat?
Aku juga kurang yakin, Hedaru.
Tapi aku harus menjalankan tugas ini.
Rasa sakit itu tak akan lama.
Ada apa kamu ke sini?
Aku datang ke sini untuk membunuh.
Memang sudah menjadi ajalku.
Mati di tanganmu, manusia.
Siapa kamu sebenarnya?
Kamu mau membunuhku.
Tapi kamu tidak kenal siapa aku.
Apa ada yang menyuruhmu?
Hah?
Leherku masih sakit.
Saat kamu tarik tadi.
Bertanya lagi.
Bertanya lagi.
Betul-betul kamu tidak mengenalku.
Hah? Eh.
Kulitku memang beracun.
Beracun.
Kulitku memang beracun.
itulah alasannya kulitku memang beracun
Aku dikurung di tempat ini?

Kamu belum menjawab pertanyaanku.
Aku mendapatkan tugas khusus untuk membunuhmu.
Yang aku tanya.
Siapa yang menyuruhmu, manusia?
Aku tidak bisa memberitahukan hal itu padamu.
Kita mulai sekarang.
Aku
kita mulai sekarang
Hehehe.
Terima kasih kepada Prabu Giripati dan Ratu Brangga.
Karena telah menyelamatkan Keraton Segoro Kidul.
Tentu saja itu.
tumpul saja itu urusan muda
tumpul saja itu urusan muda
Lalu bagaimana dengan belenggu yang ada di tangan Kanjeng Ratu?
Oh iya. Aku hampir lupa. Padahal tadi.
aku hampir lupa
aku sudah melihatnya
Tenang, aku akan bebaskan.
Ya. Bagaimana mungkin bisa semudah itu?
Tentu saja mudah.
Karena yang meredam belenggu khusus itu adalah kesaktian.
karena yang meredam belenggu khusus itu adalah kesaktian
Geneng mendapatkannya. Oh iya ya. Sudah, tidak usah dibahas.
Lagi. Lebih baik kita langsung ke ruang sidang. Mari.

tidak usah dibahas lagi

Sampai jumpa.